Kebijakan meliburkan sekolah dan bekerja di rumah bagi karyawan.
Berdampak pada operasional sejumlah mal di Jakarta.
Pengelola mal terpaksa mengetatkan ikat pinggang.
Untuk mengurangi beban biaya dengan pengurangan jam operasional.
Pada situasi darurat corona,
Lippo Mall Puri, Jakarta Barat mengambil kebijakan.
Senin sampai Jumat buka jam 11 siang sampai jam 8 malam.
Sedangkan Sabtu Minggu tetap normal.
Buka jam 10 pagi sampai 10 malam.
Kebijakan berlaku di 34 Lippo Mall di Jabodetabek.
Pengunjung yang memiliki suhu tubuh normal.
Ditempeli stiker di depan pintu masuk.
Hand sanitizer tersedia di berbagai titik penting pergerakan orang.
Lippo Mall juga sudah menerapkan social distancing.
Di depan dan di dalam pintu lift.
Setiap lift disiagakan satu petugas.
Untuk mengontrol jumlah orang yang masuk ke dalam lift.
Mal juga mengingatkan pengunjung tentang menjaga kebersihan.
Melalui papan pengumuman hingga penyemprotan disinfektan.
Juga dilakukan saat mal sedang tidak beroperasi.
Sejumlah spot yang potensial terpapar kuman dan bakteri.
Juga dilakukan pembersihan intensif oleh petugas di setiap lantai.
Orang Indonesia memang paling banyak datang ke mall.
Jadi kalau kami tidak ambil sikap, semua orang masih datang ke mall.
Dampak daripada COVID ini kan sangat luas sekali.
Jadi kita punya tanggung jawab dan kita harapkan ini bisa cepat berlalu.
Kalau kita tetap tidak mendukung dan kasusnya menjadi lebih lama.
Itu akan mengakibatkan bisnis jangka panjang sangat terdampak.
Senada dengan Lippo Mall Puri,
Mall Pacific Place juga melakukan pembatasan jam operasional.
Pacific Place buka Senin sampai Kamis jam 11 siang sampai 8 malam.
Jumat buka jam 11 siang sampai 9 malam.
Sementara Sabtu, Minggu, dan libur nasional buka dari jam 10 pagi sampai jam 10 malam.
Pengelola kedua mal ini mengakui kebijakan libur sekolah dan bekerja di rumah.
Bahwa apa yang terjadi saat ini adalah bisa dibilang sepertinya musibah.
Kita harus memastikan tenan itu juga tidak mendapat impact yang negatif.
Jadi paling hanya himbauan aja sih.
Kita belum melakukan beberapa.
Kegiatan yang kira-kira bikin traffic.
Tapi kita lihat dulu keadaan seperti apa.
Tapi yang paling penting kita himbau keselamatan dan preventif dari Pacific Place aja dulu.
Kedua mal membatasi jam operasional ini mulai 18 Maret hingga 17 April 2021.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.